Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Hari ini adalah sebuah momen yang sangat penting dalam sejarah kita.
Kami berdiri dengan penuh rasa hormat di depan Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyampaikan sebuah situasi yang mendesak dan kritis.
Serta memerlukan pertimbangan mendalam dan keputusan yang bijaksana.
Bangsa dan negara kita ini sedang berada di dalam titik krusial.
Sebuah persimpangan yang akan menentukan arah masa depan kita.
Apakah kita akan melanjutkan perjalanan kita menuju kedewasaan?
Sebagai sebuah negara demokrasi yang matang.
Ataukah kita akan membiarkan diri tergelincir kembali?
Ke bayang-bayang era sebelum reformasi yang justru.
Kita hendak jauhi.
Kita dihadapkan pada pertanyaan-pertanyaan fundamental yang menentukan.
Apakah Republik Indonesia yang kita cintai ini
Akan menjadi negara yang menghargai dan memperjuangkan konstitusi.
Sebagai pilar tertinggi demokrasi kita atau rule of law.
Apakah kita akan mereduksi konstitusi menjadi sekedar alat?
Untuk pelanggengan kekuasaan.
dan menghormati hal hal yang kita inginkan dan apakah kita akan menjadi negara yang mengakui dan menghormati hal hal yang kita inginkan
apakah kita akan menjadi negara yang mengakui dan menghormati hal hal yang kita inginkan
Untuk menentukan pikiran dan menyuarakan pilihannya secara bebas dan independen.
Yang merupakan esensi dari demokrasi.
Atau kita justru berpaling dari prinsip tersebut?
Dan memilih di mana suara oligarki diberi prevalensi.
Dan mengabaikan kepentingan nasional yang lebih luas.
Ini adalah saat di mana kita harus menentukan komitmen kita.
Ini adalah waktu untuk menunjukkan.
Bahwa Indonesia adalah bangsa yang besar.
Bangsa yang besar bukan hanya dalam aspek wilayah.
Bukan hanya aspek angka angka ekonomi.
Karena integritasnya di dalam menegakkan demokrasi dan konstitusi.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Sejak zaman pra kemerdekaan.
Bangsa dan negara kita telah menapaki berbagai persimpangan krusial.
Yang menentukan arah dan nasib bangsa Indonesia.
Tidak semua keputusan-keputusan yang dibuat adalah keputusan yang tepat.
Sebagian adalah keputusan yang tidak tepat.
Dan itu dicatat di dalam sejarah kita.
Semua yang terlibat dicatat sebagai bagian dari perjalanan sejarah Indonesia.
Kita juga dihadapkan pada kenyataan yang sama.
Peristiwa yang sedang berlangsung hari-hari ini.
Akan menjadi bagian dari catatan sejarah perjalanan republik kita.
Sebagaimana perjuangan kita sejak pra kemerdekaan.
Di persimpangan yang kritis ini.
Untuk mengambil pelajaran dari sejarah.
Berdiri dengan keberanian moral dan intelektual.
Untuk menentukan masa depan kita dengan keputusan yang akan memperkuat pondasi demokrasi.
Memperkuat fondasi keadilan di dalam negara kita.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kita telah menyaksikan berjalannya satu babak penting dalam demokrasi kita.
Yang angka suaranya telah diumumkan secara resmi oleh Komisi Pemilihan Umum.
Bahwa angka suara tak mutlak menentukan kualitas dari demokrasi.
Tak otomatis mencerminkan kualitas secara keseluruhan.
Setiap tahapan proses pemilihan.
Mulai dari persiapan awal hingga pengumuman.
Haruslah konsisten dengan prinsip-prinsip kebebasan, kejujuran, keadilan.
Tapi ini pondasi esensial yang harus dijaga untuk membangun dan memelihara sistem demokrasi yang sehat.
Yang stabil dan yang berkelanjutan.
Pemilihan umum yang bebas, jujur, adil.
Adalah pilar yang memberi legitimasi kuat pada pemerintahan yang terpilih.
Yang bisa membawa kepercayaan publik serta memperkuat fondasi institusi pemerintahan.
Tanpa itu, legitimasi, kredibilitas di pemerintah yang terpilih akan diragukan.
Lebih jauh lagi, pemilihan yang dijalankan secara bebas.
Secara jujur dan adil.
Adalah sesungguhnya pengakuan atas hak dasar setiap warga negara.
Dalam menentukan arah dan masa depan negara mereka sendiri.
Ini adalah wujud tertinggi dari kedaulatan rakyat.
Di mana setiap suara dapat disampaikan dan dihitung tanpa tekanan.
Pertanyaannya, apakah Pilpres 2024 kemarin telah dijalankan secara bebas, jujur, dan adil?
Izinkan kami menyampaikan jawabnya, tidak.
Yang terjadilah sebaliknya. Dan ini terpampang secara nyata di hadapan kita semua.
Kita menyaksikan dengan keprihatinan mendalam.
Serangkaian penyimpangan yang telah mencoreng integritas proses demokrasi kita.
Mulai dari awalnya, independensi yang seharusnya menjadi pilar utama dalam penyelenggaraan pemilu.
Telah tergerus akibat intervensi kekuasaan yang tidak seharusnya terjadi.
Di antara penyimpangan yang kita saksikan adalah penggunaan institusi negara.
Untuk memenangkan salah satu calon yang secara eksplisit.
Tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan.
Terdapat pula praktek yang meresahkan.
Di mana aparat daerah mengalami tekanan.
Bahkan diberikan imbalan untuk mempengaruhi arah pilihan politik.
Serta penyalahgunaan bantuan bantuan dari negara.
Bantuan sosial yang sejatinya diperuntukkan untuk kesejahteraan rakyat.
Malah dijadikan sebagai alat transaksional untuk memenangkan salah satu calon.
Bahkan intervensi ini sempat merambah hingga pemimpin Mahkamah Konstitusi.
Ketika pemimpin Mahkamah Konstitusi.
Yang seharusnya berperan sebagai jenderal benteng pertahanan terakhir.
Menegakkan prinsip-prinsip demokrasi terancam oleh intervensi.
Maka pondasi negara kita, pondasi demokrasi kita.
Berada dalam bahaya yang nyata.
Penyimpangan ini tidak pernah kita lihat sebelumnya, Yang Mulia.
Kita pernah menyaksikan penyimpangan seperti ini di skala yang kecil.
Pilkada, populasi kecil.
Tapi dalam skala yang amat besar dan lintas sektor.
Baru kali ini kita semua menyaksikan.
Karena itulah nanti izinkan kami nanti melalui tim hukum nasional dan Timnas Amin.
Akan menyampaikan seluruh argumen dan bukti buktinya.
Atas penyimpangan dan pelanggaran.
Kepada Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi ini.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati, kami muliakan.
Apa yang kita saksikan ini bukanlah peristiwa biasa.
Ini adalah titik klimaks dari sebuah proses yang panjang.
Dan ketaatan pada tata kelola pemerintahan secara pelan-pelan tergerus.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kini terbentang satu momen paling krusial dalam perjalanan demokrasi kita.
Di pundak yang mulia terpikul tanggung jawab yang amat besar.
Untuk menentukan arah masa depan demokrasi kita.
Apakah kita akan melangkah?
Menjadi sebuah republik dengan rule of law atau rule by law.
Atau kemunduran yang sulit untuk diluruskan di tahun-tahun ke depan.
Bila kita tidak melakukan koreksi saat ini.
Maka akan menjadi presiden ke depan.
Di setiap pemilihan di berbagai tingkat.
Maka praktek yang terjadi kemarin.
Akan dianggap sebagai kenormalan.
Dan akhirnya menjadi karakter bangsa.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dengan rasa hormat dan penuh harap.
Mohon peristiwa ini jangan dibiarkan melewat tanpa dikoreksi.
Rakyat Indonesia menunggu dengan penuh perhatian.
Titipkan semua ini kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk menegakkan keadilan dengan penuh pertimbangan.
Untuk tidak membiarkan demokrasi ini terkikis.
Oleh kepentingan kekuasaan yang sempit.
Yang telah lama berjuang diperjuangkan menjadi sia-sia.
Tindakan dan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan jadwal pemilihan kepala daerah serentak.
Serta keputusan penghapusan pasal pencemaran nama baik.
Telah memberikan kepada kami harapan.
Bahwa independensi, keberanian, ketegasan dalam menegakkan keadilan.
Hadir kembali di Mahkamah Konstitusi ini.
Kami mohon kepada hakim konstitusi yang kami muliakan.
Untuk menerapkan kebijaksanaan dan keadilan.
Dalam setiap keputusan perkara yang kami ajukan.
Menjadi penjaga yang teguh atas nilai.
Memastikan bahwa konstitusi tetap menjadi
Membangun masa depan bangsa yang lebih adil dan sejahtera.
Semoga sejarah mencatat dan menjadi saksi.
Atas dedikasi dan komitmen yang mulia.
Untuk mempertahankan integritas dan martabat demokrasi dan konstitusi kita.
Kepada Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Harapan besar dan tinggi itu kami titipkan.
Yang mulia. Hanya dua orang yang diperbolehkan juru bicara untuk berbicara, termasuk penyampaian pokok-pokok permohonan. Mohon izin kalau boleh ditambah, Yang Mulia, karena cukup agak banyak, lagi puasa.